Keinformasi selanjutnya, pasar murah yang digelar pemerintah di berbagai daerah diserbu warga.
Warga berharap pemerintah bisa kembali menstabilkan harga kebutuhan pokok.
Yang terus melonjak selama bulan Ramadan.
Di Sumenep, Jawa Timur, ratusan warga berdesakan membeli daging sapi murah di Pasar Ramadan.
Yang digelar pemerintah Kabupaten Sumenep.
Oleh panitia, warga dibatasi hanya dibolehkan membeli seperempat kilogram daging seharga Rp20.000.
Ini karena jumlah stok terbatas, hanya 40 kg daging sapi.
Sementara itu di Cirebon, Jawa Barat, 1.000 warga miskin rela antre sejak Selasa pagi.
Untuk mendapatkan paket sembako gratis yang dibagikan pihak kampus Universitas Swadaya Gunung Jati, Cirebon.
Hanya dengan menukarkan kupon yang dibagikan pihak kampus,
Warga miskin ini bisa mendapatkan satu paket sembako seharga Rp50.000.
Berisi beras, gula pasir, dan mie instan.
Mereka mengaku senang mendapatkan bantuan gratis ini.
Terlebih di tengah melonjaknya harga kebutuhan bahan pokok di pasaran.
Di Kecamatan Dringu, Probolinggo, Jawa Timur,
Ratusan warga langsung menyerbu mobil yang mengangkut 1 ton gula pasir.
Operasi pasar ini digelar pemerintah Provinsi Jawa Timur bekerja sama dengan pemerintah setempat.
Satu orang warga hanya dijatah 3 kg gula.
Dengan harga Rp11.750.
Masyarakat berharap pemerintah bisa kembali menstabilkan harga kebutuhan pokok.
Yang terus melonjak selama bulan Ramadan.